Seorang pria tewas akibat tersetrum arus listrik saat berupaya menghindari banjir yang menggenangi permukiman warga di Kebayoran Lama, Jakarta.
Sementara di Sumedang, Jawa Barat, seorang pengendara motor tewas setelah terseret arus sungai saat melintasi jembatan Cipelang. Terus apa juga panggil. Ada di bawah.
Proses evakuasi seorang pria yang tewas akibat tersetrum arus listrik di Jalan Kramat 2 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan Kamis sore diiringi kepanikan warga.
Saksi menyebut korban berusia 60 tahun ini sempat terpental ke genangan air yang merendam permukiman.
Warga harus menggunakan kayu untuk menarik jasad korban dari dalam air.
Saksi pun menyatakan banjir terjadi usai hujan deras mengguyur lokasi kejadian.
Korban asal Jawa Timur ini diduga tersetrum saat memegang pagar ketika berupaya menghindari banjir.
Jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Fatmawati.
Pertama kan mau dagang, nah, takut kena banjir gede, naik tembok.
Bukan lewat dari pintu itu. Bukan.
Naik ke tembok, mau loncat kena megang apa besi, ada besi itu.
Megang itu kali kena strumnya.
Penyelamatan bayi yang dilakukan langsung oleh Bapak Kades Ujung Jaya.
Seorang ibu dan bayi terpaksa dievakuasi kepala desa dan TNI saat banjir setinggi 2 meter menerjang wilayah Kecamatan Ujung Jaya, Sumedang, Rabu malam.
Banjir terjadi setelah hujan lebat mengguyur wilayah.
Tersebut sejak Rabu siang.
Sekitar 200 rumah di satu RW terendam banjir luapan Sungai Cipelang.
Selain itu, banjir juga membuat seorang pengendara motor yang tengah melintas di jembatan Sungai Cupelang terseret arus sungai.
Korban ditemukan 200 meter dari jembatan dalam kondisi meninggal dunia.
Meski banjir hanya menggenang selama 2 jam, lumpur memenuhi rumah warga.
Kamis pagi warga mulai membersihkan rumah mereka dari lumpur sisa banjir.
Jalan Kemang Utara 9, Mampang, Jakarta Selatan, Kamis sore tergenang air setinggi 40 cm.
Selain akibat hujan deras yang mengguyur Jakarta, banjir juga diperparah oleh luapan aliran Kalimampang.
Meski berangsur surut, akses kendaraan dari Kemang menuju Warung Buncit dan sebaliknya tak bisa dilalui.
Para pengendara yang hendak melintas terpaksa mencari jalur alternatif.
Tim Liputan CNN Indonesia.